Meski telah dilakukan berbagai upaya untuk menekan penyebaran COVID-19 di Kabupaten Semarang, Jawa Tengah, jumlah kasus baru COVID-19 terus bertambah.
Lonjakan jumlah kasus positif ini membuat tingkat keterisian tempat tidur ruang ICU pasien COVID-19 di Semarang mencapai 100% atau semua tempat tidur telah terisi.
Bukan hanya itu, semua rumah singgah untuk pasien COVID-19 pun telah penuh.
Sudah hampir satu minggu ini ICU memang penuh. Akan bisa dipakai apabila ada yang di ICU itu meninggal.
Mengantisipasi penuhnya ruang ICU ataupun rumah singgah pasien COVID-19,
Pemerintah Kabupaten Semarang telah meminjam gedung Balai Pengembangan Sumber Daya Manusia Daerah Provinsi Jawa Tengah.
Dan gedung Lembaga Penjamin Mutu Pendidikan Provinsi Jawa Tengah yang berada di Jalan Srondol, Kota Semarang.
Kedua lokasi ini akan digunakan untuk ruang isolasi pasien COVID-19.
Yang berasal dari Kabupaten Semarang.
Diketahui, hingga Rabu sore kasus positif COVID-19 di Kabupaten Semarang mencapai 1.035 kasus.
Yang 150 orang di antaranya dirawat di rumah sakit dan 885 orang menjalani isolasi mandiri.
Selain itu, Kabupaten Situbondo, Jawa Timur mengalami darurat ruang ICU untuk pasien COVID-19.
Status darurat tingkat keterisian tempat tidur ruang ICU COVID-19 rumah sakit di Situbondo.
Ditetapkan pemerintah provinsi pada Selasa malam.
Lonjakan jumlah pasien baru membuat jumlah kasus positif aktif di Situbondo.
Mencapai lebih dari 80 kasus pada Rabu sore.
Hal ini mengakibatkan tingkat keterisian tempat tidur ICU RSUD Abdurrahim Situbondo mencapai 75%.
Kondisi serupa juga terjadi di Rumah Sakit Elizabeth dengan tingkat keterisian tempat tidur ruang ICU lebih dari 80%.
Artinya ini terjadi peningkatan sekitar 1.400%.